Pelaku teror bom gereja Oikumene di Samarinda.
Ini usai ledakan yang menimpa Gereja Oikumene Kecamatan Loa Janan Ilir, Kota Samarinda.
Petugas kepolisian Polresta Samarinda dan Brimob Polda Kaltim.
Menggerebek sebuah rumah di RT 29 Kelurahan Harapan Baru Samarinda.
Seberang, Kalimantan Timur.
Rumah tersebut dikontrak terduga pelaku yang selama ini diketahui sebagai pedagang asongan.
Minggu siang, puluhan polisi dari Polresta Samarinda dan Brimopolda Kalimantan Timur.
Mengepung sebuah rumah yang terletak di tepi Sungai Mahakam.
Rumah ini berjarak sekitar 1 km dari Gereja Oikumene.
Dengan ditemani ketua RT setempat, polisi memasuki sebuah rumah di gang sempit di RT 21.
Yang selama ini dikontrak oleh J.
J merupakan terduga pelaku pelemparan bom di gereja Oikumene.
Sejumlah barang berhasil diamankan petugas dari rumah sewa.
asing yang dikontrak oleh jay
X 6 meter tersebut.
Sementara itu, di lokasi ledakan.
Petugas dari Gegana Polda Kalimantan Timur memastikan.
Tidak ada lagi bahan peledak yang tertinggal di lokasi kejadian.
Petugas bersenjata lengkap juga mengawasi lokasi kejadian.
Kapolresta Samarinda Komisaris Besar Polisi Setia Budi menyatakan,
Petugas kepolisian baru menangkap J.
Polisi masih melakukan penyelidikan terhadap kemungkinan adanya orang lain.
Atau kelompok yang terkait teror ini.
Hingga kini polisi belum bisa memastikan motif dalam kejadian ini.
Pak, motif pelaku sudah diketahui, Pak?
Belum, belum, belum.
Nanti kan setelah kita lakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Baru bisa kita tahu apa motifnya.
Sudah ada dugaan dari jaringan mana, Pak? Sejauh apa, Pak?
Kita mengingatkan kepada seluruh jajaran bahwa
Meningkatkan kewaspadaan terhadap kegiatan-kegiatan.
Baik kantor polisi maupun di gereja-gereja.
Pak, pelaku dari Bogor dan Palembang, Pak ya?
Pelakunya saya belum bisa sampaikan karena ini masih dalam penyelidikan.
J sempat melarikan diri sesaat setelah melakukan pelemparan bom.
Saat ini J berada di dalam Makobrimob Detasemen 2, Samarinda, Kalimantan Timur.
Sebelumnya, pada tahun 2011, J pernah mendekam di penjara.